Timnas Indonesia berhasil mengalahkan Mongolia dengan kemenangan tipis 3-2 pada laga kedua Aceh World Solidarity Tsunami Cup 2017.
Hal itu menjadi kemenangan kedua bagi tim Merah Putih setelah sebelumnya mengalahkan Brunei Darussalam.
Indonesia berhasil unggul 3-2 atas Mongolia pada laga kedua Tsunami Cup 2017 di Banda Aceh.
Hingga turun minum babak pertama, skor masih bertahan 3-1.
Ketiga gol yang tercipta masing-masing milik Gavin Kwan Adsit, Osvaldo Haay, dan Ilija Spasojevic.
Memasuki babak kedua, Mongolia mampu memperkecil ketertinggalan melalui dua gol penalti Muh Erdene Tulgudur pada babak pertama dan kedua.
Meskipun Indonesia tidak mampu menambah gol, tim Merah Putih tampil dominan.
Mereka bermain di tengah cuaca buruk yang melanda Aceh.
Timnas Indonesia juga terus berusaha menambah keunggulan lewat berbagai serangan yang dibangun.
Namun, skor tetap bertahan 3-2 hingga berakhirnya laga.
Kondisi lapangan yang berlumpur cukup menyita energi para pemain dari kedua negara.
Genangan lumpur membuat lapangan menjadi licin.
Ibnu Hajar, Banda Aceh.